Kepala Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta, Isnawa Aji mengatakan pengelolaan sampah di ibu kota akan berjalan optimal.
Bila Intermediate Treatment Facility atau ITF seperti yang disiapkan di kawasan Sunter, Jakarta Utara sudah bisa dioperasikan.
ITF merupakan pembangkit listrik berbasis sampah, bukan sekedar tempat pengolahan sampah biasa ya.
Nah, ITF akan mengolah sampah dan mengkonversikannya menjadi listrik.
Pembangunan ITF ini sudah mulai diberlakukan atau dilakukan pada Desember 2018 setelah sebelumnya Presiden Joko Widodo menandatangani Peraturan Presiden Nomor 18 Tahun 2016.
Tentang percepatan pembangunan pembangkit listrik berbasis sampah yang diwajibkan diterapkan di 7 kota, termasuk di Jakarta.
Yang pertama ini yang pasti di dalam kota harus tersedia sarana pengolahan sampah yang lebih mandiri, yang kita sebut dengan ITF.
Jadi dengan terbangunnya mungkin 4 ITF misalnya dengan kapasitas antara 1.500 sampai 2.000 ton.
Mungkin dalam hitung-hitungan volume sampah sudah bisa di cover di dalam kota.
Namun terkait dengan Bantar Gebang, bagaimanapun tetap Bantar Gebang masih ada.
Tetapi mungkin harus dilakukan upaya optimalisasi terhadap pengelolaan Bantar Gebang.
Misalnya kita merapikan zona-zona titik buangnya, memperbaiki ipasnya.
Karena ada dukungan dari Kementerian LHK dan juga Kementerian PUPR terkait dengan rencana rehabilitasi terhadap IPAS misalnya.
Ataupun kita melakukan upaya-upaya yang berkaitan dengan pendekatan-pendekatan sosial kemasyarakatan yang ada di sana.
Jadi bagaimanapun walaupun nanti Jakarta ada ITF di dalam kota,
Tetapi mungkin ke depan Bantar Gebang juga akan menjadi bahasan Bapak Gubernur dengan mungkin Wali Kota Bekasi.
Atau mungkin dibantu oleh Kementerian LHK.
Bisa saja nanti Bantar Gebang bisa menjadi salah satu ITF regional misalnya.
Untuk mengcover, mendukung program persampahan di Kota Depok, ya, Bekasi, Bogor, dan sekitarnya, kira-kira begitu.